Satu hari menjelang Natal, Bandara Soekarno-Hatta masih dipadati penumpang.
Meski demikian, jumlah penumpang pesawat cenderung berkurang.
Jika dibandingkan 23 Desember kemarin yang mencapai 99 ribu penumpang.
Puncak arus mudik Natal sebelumnya diprediksi terjadi pada hari ini.
Namun ternyata berdasarkan data terbaru jumlah penumpang pesawat di Bandara Soekarno-Hatta hari ini
Mencapai 85 ribu orang atau sedikit berkurang jika dibanding Kamis lalu.
Untuk mengantisipasi kepadatan penumpang, Bandara Soetta mengoperasikan Terminal 2F.
Untuk kedatangan internasional dan Terminal 1A untuk kedatangan domestik sejak 20 Desember lalu.
Langkah antisipasi itu dilakukan lantaran jumlah pergerakan pesawat dan penumpang.
Pada masa libur Natal dan Tahun Baru kali ini jauh lebih banyak dibanding periode yang sama tahun lalu.
Kalau dibandingkan dengan tahun lalu, memang kita lihat tahun ini ada peningkatan.
Kurang lebih sekitar 60% dari tahun lalu.
Memang di tahun ini secara varian COVID ini kan sudah banyak yang divaksin, jadi mungkin orang lebih banyak untuk melakukan pepergian.
Tapi kami tetap menghimbau kepada penumpang untuk selalu tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dan juga untuk selalu syarat penerbangan harus dipatuhi sebelum melakukan keberangkatan.